Gue harus temuin botol kecap buat bahas masalah ini.
Tumben banget nih kerupuk kulit video call duluan.
Udahin ah.
Ternyata harapan dan cinta ibu sebegitu besarnya.
Pesan papanya Rifki.
Dan sekarang hancur karena gue yang minta Om Roy untuk jauhin ibu.
El lakuin ini karena gak mau.
Ibu terluka lebih dalam lagi saat ibu tahu.
Kalau orang yang pernah nyakitin El itu.
Adalah laki-laki yang ibu cintai selama ini.
Duduk dulu, Ki, Papa mau bicara sama kamu.
Masalah Michelle sama Arin bagaimana?
Apa sudah terbukti Michelle itu tidak bersalah?
Kalau soal itu kita semua juga masih ngumpulin bukti-buktinya sih, Pak.
Semoga aja semuanya bisa cepat selesai.
Dan Michelle bisa segera dinyatakan tidak bersalah.
Perubahan papa seperti ini, seperti sekarang ini.
Apa jangan-jangan papa itu cuma mau buat Michelle itu luluh sama papa?
Sampai nanti Michelle itu ngizinin papa untuk deket sama mamanya Michelle lagi.
Papa benar-benar menyesali semua perbuatan Papa sama Michelle.
Papa sudah menghindari dia.
Papa lagi cari waktu yang tepat untuk mengakhiri hubungan Papa dengan mamanya Michelle.
Karena Papa sadar.
Papa gak berhak bahagia dengan mamanya Michelle setelah apa yang Papa perbuat sama Michelle.
Kalau sampai nanti dia tahu bagaimana perbuatan papa sama Michelle.
Sama anaknya dia.
Oleh karena itu Papa putusin.
Papa ikuti omongan Michelle dan kamu.
Itu yang paling benar.
Udah, Papa masuk dulu ya.
Jangan lupa, kamu dukung dan bantu terus Michelle. Ya.
Papa kelihatan sedih banget harus ngejauhin nyokapnya kerupuk kulit.
Kayaknya papa emang sesayang itu sama nyokapnya kerupuk kulit.
Mau ngapain lagi datang ke sini?
Kita udah selesai.
Jadi nggak perlu ada yang dibahas lagi.
Lagian harus berapa kali sih aku ngomong?
Tolong jauhin aku, Davin.
Jadi please, tolong dengerin aku satu kali ini aja.
Aku gak akan pernah lagi ganggu kehidupan kamu.
ya udah mau ngomong apa
Kenapa nggak di sini aja sih ngomongnya?
Aku gak mau, Ra.
Tolong ikutin keinginan aku kali ini aja.
Aku mau ngomong sama kamu di luar untuk terakhir kalinya.
Karena ini terakhir kalinya gue akan ngobrol sama Opa Davin.
Ya, Om Roy kok bohongin ibu.
Nggak seperti biasanya Om Roy itu ngelakuin itu sama ibu.
Ibu salah apa sama Om Roy?
Ibu ngerasa kalau ibu tuh gak salah apa-apa.
Tapi kenapa Om Roy ngelakuin itu sama ibu?
Dan begitu.
Dia bisa jadi bapak kamu yang baik.
Seperti bapak kamu yang dulu.
Kasian banget sama ibu.
Ibu jadi sedih banget gitu gara-gara gue.
Om Roy juga jauhin ibu pasti karena mau ikutin kemauan gue.
Gue jadi ngerasa bersalah banget sama ibu.
Gue harus temuin botol kecap buat bahas masalah ini.
Tumben banget nih kerupuk kulit video call.
Akhirnya tiba juga waktu di mana lu tuh udah mulai bucin sama gue.
Dan mulai hubungin gue duluan.
Botol kecap, kita harus ketemu sekarang.
Ada yang penting gue harus ngomongin ke lo.
Jemput gue setelah kerja ya.
Gue selaku jodoh lu, gue selalu siap untuk antar jemput lu ke mana aja.
Karena gue gak mau jodoh gue ditikung sama orang lain.
Punya kerupuk kulit kayak serius banget, tegang banget.
Perjanjian soal video kemarin itu?
Gak mungkin, ini pasti ada apa lagi nih.
Kamu pasti pengen banget harum manis ya? Dan aku
Tahu kok harum manis yang bentuknya gimana.
Paling kamu suka. Aku beliin ya.
Lagian kita ke sini kan karena kamu mau ngomong sama aku.
Jadi kita ngobrol sebentar, habis itu aku harus cepet-cepet pulang.
Karena aku belum izin sama papa.
Rara beneran marah sama gue.
Sikapnya jadi berubah dingin banget sama gue.
Bahkan untuk sekedar ngobrol aja.
Rara kelihatan males banget.
Gue emang bodoh banget.
Kenapa juga gue ngomong kayak gitu waktu di kafe?
Pelanggan pada mau dikirim cepet.
Padahal kan delivery drivernya itu cuma berapa orang.
Madam Pretty juga kenapa sih?
Gak mau nambah pegawai buat kirim makanan.
Jadi gue terus kan yang ngirim.
Kemarin gara-gara si dancer boy itu.
Gue gagal ngajak Michelle jalan.
Sekarang gue mau pakai alasan apa lagi ya kalau mau ngajak dia jalan?
Makan malam bareng di kafe juga gak masalah sih.
Yang penting gue bisa deket sama Michelle.
makan malem malem waktu sekitarnya